Pemerintah Provinsi Jawa Tengah memberikan bantuan 119,4 miliar rupiah kepada Kabupaten Jepara, Jawa Tengah untuk menurunkan angka kemiskinan dan stunting.
Pemerintah Provinsi Jawa Tengah menyalurkan bantuan keuangan pada pemerintah Kabupaten Jepara sebesar 119,4 miliar rupiah.
Bantuan keuangan ini diberikan untuk percepatan penanganan stunting dan kemiskinan ekstrim di Jepara.
Nantinya bantuan ini akan dialokasikan untuk peningkatan sarana kesehatan dan program perbaikan rumah tidak layak huni bagi 17.000 warga.
bantuan keuangan ini diberikan untuk peningkatan sarannya kesehatan dan program perbaikan rumah tidak layak huni bagi tujuh belas warga
Peningkatan penanganan kemiskinan, apakah itu kemiskinan termasuk di dalamnya kemiskinan ekstrim.
Yang kedua adalah pengangguran. Ya. Yang ketiga adalah stunting.
Pada tahun 2023 lalu, angka kemiskinan di Jawa Tengah tercatat di angka 10,7%.
Diharapkan bantuan ini mampu menurunkan angka kemiskinan secara bertahap hingga di bawah angka 10%.
Sekaligus mengurangi angka pengangguran.
Dan juga stunting di Kabupaten Jepara. Iwan Miftahudin, Kompas TV Jepara.